Setelah saya dapat penjelasan dari tukang gali kubur hari ini.
Saya akan tanyakan semuanya ke Al.

Enak banget ya, Ren.
Kamu beli di mana sih?
Aduh, mama suka banget nih.
Nanti makanannya nggak dihabisin lagi.
Mama makin marah.
Dari mana ini, beli di mana?
Ya, tadi dia kirim ke sini pakai.
Kiki ngerasa bersalah banget sama mama.
Karena udah bohongin mama.
Kiki masakin ini buat mama.
Sebagai permintaan maaf ke mama.
Ini balik lagi ke mama.
Aku sama Kiki gak akan memaksa.
Kalau mama masih belum mau maafin kita.
Tapi yang jelas.
Aku pengen mama cepet sehat.
Aku sedih, Ma.
Sekolah diantar uncus ya.
Maaf Oma gak bisa nganter hari ini.
Kamu nurut ya Mancus ya.
Aku ke sekolah dulu ya.
Pinter cucu oma ya.
Titip Rena ya.
Siap, Bu Bos.